Masih dari Sulawesi Tengah, para pengungsi di Kampung Pombewe, Jono Oge, Kabupaten Sigi,
Kesulitan mendapatkan fasilitas mandi cuci kakus atau MCK yang memadai di lokasi pengungsian.
Bahkan sejumlah penyakit yang berhubungan dengan sanitasi mulai menyerang para pengungsi.
Eli, pengungsi dari Desa Jono Oge, Kabupaten Sigi,
Mengaku kesulitan mengakses fasilitas mandi cuci kakus atau MCK selama tinggal di pengungsian.
Ketiadaan fasilitas MCK dikhawatirkan berdampak pada kesehatannya dan ratusan pengungsi lain di lokasi ini.
Setiap hari, Eli harus mencari akal untuk bisa membuang hajat.
Ia kerap mencari tempat yang sedikit tersembunyi, tak jauh dari tenda pengungsian yang ia tempati.
Modalnya adalah parang dan jirigen air.
Setelah sampai di tempat yang dianggap layak.
Ia akan menggali tanah dan membersihkan semak-semak di sekitarnya sebelum buang air.
Tapi karena perut kan nggak bisa ditahan.
Terpaksa ada yang bilang sembarangan, tapi kami tidak.
Boleh juga bilang mereka sembarangan, memang keadaannya darurat.
Tapi kami yang punya alat ya semaksimal mungkin bagaimana caranya supaya aromanya nggak lebih tertambah.
Jadi kami bikin seperti ini, bikin lubang.
Koordinator Klaster Kesehatan Kabupaten Sigi, Franky Maudi Rumondor.
Tak menampik bahwa sebagian besar pengungsi masih abai pada kesehatan diri dan sekitar.
Kondisi ini akan semakin buruk jika tidak ditunjang oleh sarana MCK yang memadai.
Kemungkinan terserang penyakit pun akan semakin besar.
Semua tim dokter, para medis yang turun itu juga memberikan edukasi tentang pemahaman tentang masalah MCK.
Selain itu juga kita berkoordinasi dengan instansi-instansi terkait untuk menyediakan MCK darurat.
Kita tujuannya untuk mencegah jangan sampai terjadi second disaster.
Masalah penyakit ini. Nah,
Dan kita juga mengajari cara menjaga pengolahan makanan yang baik.
Selain kita mengajari hal itu, tentu kita juga harus menyediakan air bersihnya.
Dan semua sudah terpenuhi.
Dan kita sudah dilakukan dan kita usahakan sebaik mungkin.
Sejak klaster kesehatan ini berdiri tanggal 8 hingga 11 Oktober 2018.
Jumlah pasien pengungsi di Kabupaten Sigi yang berobat tercatat sebanyak 1.400.

Jumlah terbanyak adalah lansia, 742 orang, dan balita sebanyak 584 orang.
Anak-anak 86 orang dan dewasa 14 orang.
Pengungsi mulai terserang penyakit seperti penyakit kulit, infeksi saluran pernapasan atau ISPA, dan diare.
Karena berada di tempat terbuka dengan kondisi cuaca dingin dan berdebu serta sanitasi yang buruk.
Ferdi Ilyas, Kabupaten Sigi.